Makasih, Bang.
Wah, setelah seharian nih saya keliling jalan-jalan sekitar rumah ini.
Nah, ternyata saya menemukan banyak sekali botol-botol plastik di pinggir jalan.
Dan kira-kira saya penasaran nih, kira-kira dari botol plastik ini bisa didaur ulang jadi apa saja ya?
Tadi saya menemukan ada botol minuman, lalu juga ada botol oli.
Seperti apa ya?
Yuk ikuti perjalanan saya dalam sehari menjadi pengusaha pendaur ulangan botol plastik.
Selama saya memulung sampah,
Saya penasaran nih, bagaimana cara mendaur ulang sampah botol plastik yang
Banyak banget ini.
Sabar, asal ada kemauan, pasti ada jalan.
Ternyata langkah awalnya adalah memilah.
Oke pemirsa, setelah tadi kita mulung si botol-botolnya ini di pinggir jalan.
Tugas pertama kita adalah melepas label-label yang ada pada botolnya.
Setelah itu dipilih-pilih nih.
Kalau yang warna ini disesuaikan dengan keranjangnya masing-masing agar nanti lebih mudah untuk mengolahnya.
Nah, terutama untuk yang botol.
Botol oli seperti ini. Ini harus benar-benar dipisahkan.
Karena dari bahan dasar botolnya pun sudah berbeda.
Yuk lanjut lagi.
Melelahkan juga ya ternyata.
Tapi nggak boleh tercampur nih.
Agar setelah digiling, cacahannya mudah untuk digunakan kembali sesuai dengan keperluan.
Saatnya kita menggiling botol yang sudah dipilah tadi.
Baik botol oli maupun botol kemasan minuman.

Proses penyaringan dilakukan dalam tiga.
Tahap. Tahap pertama disaring langsung dari mesin.
Kedua, disaring dalam jerigen.
Terakhir disaring dalam bak air hingga cincin tutup botol.
Dalam sehari, mesin bisa menggiling botol plastik hingga 3 ton.
Bayangkan nih betapa banyaknya sampah botol plastik yang manusia gunakan setiap hari.
Setelah semua disaring, saatnya kita keringkan dengan menggunakan mesin pengering.
Kerennya, ini cuma butuh waktu 3 menit loh.
Air keluar, cacahannya kering deh.
Lihat nih, mirip hujan salju kan?
Cacahan plastik ini agak tajam.
Khawatir melukai tangan.
Oh ya, Muhammad Batowi sudah 21 tahun menjalankan pabrik.
Ia memutuskan banting setir setelah sempat.
Bekerja sebagai auditor bank asing.
Sampah ia kumpulkan dari berbagai lapak.
Untuk didaur ulang menjadi bahan yang lebih bernilai.
Makanya sampah ini ia anggap sebagai harta karun yang akan terus ada nilainya.
Karena kalau sampah plastik itu sampai lama loh.
Bahkan ada plastik yang baru bisa terurai setelah 350 tahun.
Jadi lama banget.
Saya pikir keren nih kalau usaha ini.
Dan yang berikutnya.
Nggak banyak kan orang yang mau menjalankan kegiatan ini.
Nah, ini karena pengalamannya yang sulit mendapatkan ilmu saat awal membuka usaha. Oke. Iya.
Muhammad Bedowi selalu membagikan pengalaman setiap hari Sabtu di pabriknya.
Apalagi ia membuat sendiri mesin yang digunakan untuk mengolah.
Yang saya dapatkan dari sini ya tentu cara pengolahannya.
Terus proses pendaur ulangannya.
Dan kenapa saya tertarik di sini ya karena
Menurut saya global warming atau climate change itu nyata.
Dan kalau bukan kita,
siapa lagi yang akan menjalankan kegiatan ini
Menanggulanginya.
Dan untuk ke depannya anak cucu kita juga.
Menurut data Kementerian Lingkungan Hidup pada tahun 2020.
Sampah plastik di Indonesia mencapai 67,8 ton.
Bahkan nih, setiap tahunnya sebesar 1,3 juta ton sampah plastik di Indonesia.
Bermuara di laut.
Peneliti LIPI Reza Cordova menyebut proses pemilahan sampah harus dilakukan dari sekarang.
mulai dari tingkat penggunaan sampah plastik di indonesia dan penggunaan sampah plastik di indonesia
untuk pengguna atau konsumen
Jadi sebenarnya tidak hanya mulai dari
Tidak dimulai dari industri plastik dari daur ulangnya.
Tapi pertama harus dimulai dari penggunanya, dari user.
Mulai dari masyarakatnya.
Kita harus bisa memilah si plastik tersebut.
Misalnya contohnya kita memilah mana botol plastik.
Kemudian mana plastik sachet.
Mana plastik, jenis plastik yang lain itu harus dipisah satu sama lain.
Dan itu tidak boleh bercampur.
Tetapi memang kita balik lagi.
Jenis plastik apa yang bisa didaur ulang?
Karena belum tentu semua jenis plastik itu bisa didaur ulang.
Itu adalah jenis PET.
yang digunakan untuk botol air mineral.
Nah, kalau yang ini adalah cacahan dari botol oli.
Botol shampoo, dan botol dengan bahan dasar HDPE.
Biasanya nih akan dicetak menjadi bahan tempat sapu.
Ini nanti jadinya kayak gimana, Om?
Ini nanti dipanaskan.
Jadi mulai dimasukkan tadi.
Mas Adi tadi masukin ya.
Oke, dimasukkan ke sini.
Kemudian nanti dipanaskan.
Di sini panasnya sekitar 150 derajat Celcius.
Nah, dari sini kemudian nanti dia akan keluar meleleh seperti itu.
Tidak sampai mencair.
Nah, kemudian sampai di titik seperti itu baru dijepit dengan moldingnya.
Nanti kita lihat dia akan dijepitkan moldingnya.
baru dia akan berubah menjadi seperti ini
Ditiup dengan angin, dengan blower seperti itu. Heeh.
Jangan lupa pakai sarung tangan dan siapkan pisau tajam untuk membentuk tempat ijuk sapu tadi.
Untuk botol oli akan menjadi wadah ijuk sapu.
Botol minuman akan dikirim ke produsen dan diolah menjadi benang polyester.
Dan kemasan minuman gelas akan jadi tali rafia.
Nah pemirsa, setelah bahan-bahannya dimasukkan, kemudian jadi cairan seperti ini.
Dan nanti dipres oleh masnya. Ini nih, gagang sapu yang akan kita cetak jadi seperti ini.
Ternyata perlu teknik khusus nih untuk memotong seperti ini.
Tadi udah latihan dulu.
Terus kita tahan di dada, dorong seperti ini.
Ini harus sekali thread.
Masih panjang lagi.
Di bagian sini.
Rugi lama-lama kalau saya ada di sini.
Nah, ini memang nanti akan di quality control lagi mana produk yang sudah siap untuk dijual, mana yang gagal seperti ini.
satunya dijual sekitar delapan ratus sampai dengan seribu rupiah

Nah, ternyata tidak mudah menjadi pengusaha pendaur ulang sampah plastik yang ternyata banyak sekali di Indonesia.
Nah, bagaimana? Apakah Anda ingin? Aditya Aksani, Indra Hadi, Bekasi.